Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kini tengah melakukan isolasi mandiri di tempat terpisah dengan keluarga.
Ia juga menyatakan bahwa kondisinya kini dalam keadaan baik dan tanpa gejala.
Lebih lanjut, seluruh kontak erat, baik keluarga maupun staf yang berada di kantor telah dilakukan tes PCR untuk menekan penyebaran COVID-19.
Bagi siapa pun yang pernah bertemu saya dalam beberapa hari ini, silahkan langsung menghubungi puskesmas terdekat untuk menjalani tes usap.
Dan tim tracing dari Dinkes juga akan mendata, akan dicatat semua, akan dihubungi semua kontak erat, dan seluruh prosedur terkait akan dijalankan.
Tak lupa, Anies juga meminta doa warga Jakarta agar semua yang terpapar COVID-19 di pemerintahan DKI Jakarta.
Baik dirinya maupun Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sebagai provinsi dengan jumlah kasus positif tertinggi di Indonesia,
DKI Jakarta juga mencatat beberapa pejabat dalam tubuh pemerintahan provinsinya yang terkonfirmasi positif COVID-19.
7 Agustus 2020, Sekda DKI Jakarta saat itu Saifullah melansir daftar nama pejabat positif COVID-19.
Nama-nama ini didapat setelah tes swab atau uji usap di lingkungan pegawai.
Tujuannya untuk memastikan kesehatan pegawai dan keamanan.
Pelayanan terhadap masyarakat.
September 2020, Anies Baswedan mengumumkan Sekda DKI Saifullah dan Wali Kota Jakarta Barat.
Uus Kuswanto terjangkit COVID-19.
Kabar duka datang di tanggal 16 September.
Saifullah meninggal dunia di RSPAD Gatot Subroto dan dimakamkan sesuai protokol kesehatan COVID-19.
Kemudian hasil tes 27 November 2020, Ahmad Riza Patria menunjukkan wakil gubernur juga positif terkena virus yang sama.
Desember 2020, Gubernur Anies Baswedan mengumumkan dirinya juga terkonfirmasi positif COVID-19.
Pasca konfirmasi positif terinfeksi dan rencana Anies untuk isolasi mandiri,
Aktivitas di gedung Balai Kota terlihat normal.
Pihak keamanan melakukan pembatasan jumlah pengunjung dan mengedepankan peningkatan protokol kesehatan.
Dalam rilis Pemprov DKI Jakarta, Anies juga menyebut.
Ia masih akan memimpin rapat secara virtual dan menjamin tidak ada proses pengambilan kebijakan yang terganggu.
Sementara dengan kondisi kesehatan Anies dan Riza Patria saat ini,
Belum disebutkan adanya rencana penunjukan pelaksana tugas atau PLT posisi gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.